Tidak jauh dari lokasi jatuhnya pesawat Lion Air JT610.
Mengaku mendengar suara dentuman saat sedang menyelam.
Untuk mencari ikan di perairan Tanjung Pakis, Karawang.
Niman, nelayan lantai Muara Beting, Muara Gembong, Bekasi, Jawa Barat.
Mengungkapkan sedang menyelam sambil memasang alat tangkap ikan.
Saat peristiwa terjadi.
Niman mendengar dentuman keras yang berjarak sekitar 200 meter.
Dari tempatnya menyelam.
Niman sempat mencari bantuan kepada nelayan lain.
Dan meninggalkan lokasi kejadian.
Selang beberapa menit ia kembali dan melihat sejumlah kapal.
Mulai mengevakuasi potongan pesawat.
Kini Niman berada di posko penanganan pesawat Lion Air.
Yang didirikan Kepolisian Resor Bekasi, TNI, dan Basarnas.
Di Pantai Muara Beting, Bekasi untuk memberi keterangan.
Posisi lagi silam, terus saya ngedenger bukan suara ikan.
Jadi suara dentuman.
Jadi saya langsung buru-buru naik ke perahu.
Pas saya lihat ada kebulan asap tinggi di atas 5 meter.
Otomatis saya juga ngedrek ketakutan.
Jadi saya nggak mendekat.
Cuman sebelah tengah saya itu ada kapal merah.
Pak, tadi Bapak nggak menyangka kalau itu pesawat jatuh di situ, Pak?
Saya tidak tahu itu.
Kalau memang pesawat saya tahunya, langsung saya paranin.
Saya juga berhubung posisinya di dalam air.
Cuman hanya ngedengar suara dentuman aja itu.
Jaraknya berapa?
Jauh Bapak waktu itu posisinya?
Posisi saya hampir 300 meteran, Pak.
Woi, ono di sono ada suara ledakan.
Apaan ya tahu.
Jadi saya ke situ lagi sama temen bertiga sama Pak Nasim.
Baru saya berani, langsung saya masuk ke situ.
Di situ udah banyak segala tim SAR, apa.